Per 13 Agustus, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya punya kawan baru.
Yang tadinya hanya dihuni oleh Gerindra dan PKB, kini Golkar dan PAN turut merapat.
Gerindra, PKB, Golkar, dan PAN adalah partai koalisi pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Tak heran dalam momen deklarasi ini, hampir semua ketua umum menyebut nama Presiden Joko Widodo pada pidato politik masing-masing.
Dan kita di sini juga tidak malu-malu mengatakan bahwa kita adalah bagian dari tim dari pemerintahan yang dipimpin oleh Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Nah, saya berharap kemarin Bapak Presiden Joko Widodo di istana mengatakan.
Indonesia prosesnya harus lebih cepat dari Chile, yaitu 3 sampai 4 tahun.
Artinya proses yang diawali oleh Bapak Presiden Joko Widodo wajib dilanjutkan.
Kenapa kita harus menuntaskan perjuangan Pak Prabowo?
Karena kita harus melanjutkan apa yang sudah dicapai presiden kita bersama Bapak dan kita semua yang berada di sini.
Namun kala ditanya perihal cawe-cawe Joko Widodo.
Semua ketua umum kompak membantah hal ini.
Prabowo menilai presiden adalah sosok yang demokratis sehingga independensi sikap partai politik sangat dihargai.
Begitu juga Zulkifli Hasan yang menegaskan keputusan dukungan ke Prabowo adalah murni pertimbangan bersama internal partainya.
Apa pun keputusan partai.
Partai apa pun, pengalaman saya dan keyakinan saya.
Saya kira semua ketua umum.
Tidak akan melarang.
Tidak akan mendikte.
Ya, itu yang kenyataannya demikian.
Bukti sudah banyak.
Suatu saat Perindo datang ke kami mengatakan mendukung saya.
Kemudian Perindo berubah haluan dan keluar, dan Presiden Jokowi tidak.

Perjuangan kok memutuskan dengan Pak Prabowo tadi.
Apakah sudah ada persetujuan Pak Jokowi?
Dari Presiden tidak ada arahan.
Jadi ini putusan kita bersama bareng-bareng.
Jadi sama sekali tidak ada arahan dari Pak Jokowi.
Menurut Direktur Eksekutif Indonesia Political Review,
Bergabungnya Golkar dan PAN ke koalisi KIR seolah merealisasikan gagasan Presiden Joko Widodo soal koalisi besar.
Ia menilai situasi Joko Widodo yang dalam beberapa kesempatan.
Diposisikan sebagai petugas partai oleh PDI Perjuangan membuat terbuka.
Banyak kemungkinan perbedaan preferensi calon presiden antara Joko Widodo dan PDI Perjuangan. Maka suka tidak suka.
Senang tidak senang, Jokowi harus.
Punya kekuatan, harus jadi kingmaker, harus bisa.
Apa namanya dukungan Jokowi.
Dengan dukungan PDIP atau dukungannya Megawati.
Dan dalam politik biasa saja, ketika kepentingannya ketemu maka akan bersatu.
Tapi ketika kepentingannya berbeda, maka tidak akan bersatu.
Belum ada nama koalisi baru ataupun kesepakatan sosok calon wakil presiden.
Untuk empat partai politik koalisi pemerintahan Presiden Joko Widodo ini.
Pada momen deklarasi pun, keempat ketua umum pun kompak perihal calon wakil presiden.
Akan dibicarakan secara musyawarah di waktu mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.